Seandainya gua sebagai batangnya.
Lu sebagai papedanya.
Maka lu adalah ulat sagunya.
Ulet sagu. Lu tahu ulet sagu ke mana-mana tuh?
Dikasih amanah dia malah pacaran.
Tagantung lemah.
Sampai kapan lagi lu nguji kesabaran gua?
Lo bocah ngapa ya?
Ampunilah kami yang lemah ini, ya Allah.
Yang tanpa kekuatan apa pun ya Allah.
Kita dijebak ya Allah.
Kita terjebak ya Allah.
Kita terjebak dalam perbuatan syirik.
Kita tidak mau itu semua.
Ampunilah kami.
Ampun ya Allah.
Kami berjanji ya Allah.
Tidak akan mengulangi kesalahan yang sama, ya Allah.
Kami taubat ya Allah.
Hindari kami dari perbuatan syirik.
Karena keserakahan ana.
Dua anak buah ana ikut melakukan perbuatan dosa.
Ana janji ana tidak akan mengulangi perbuatan itu lagi.
Sesungguhnya hanya Engkau yang maha pantas disembah.
Sesungguhnya hamba termasuk orang-orang yang zolim.
Cepet ya, soalnya takut.
Bagi-bagi jilbab ya buat warga.
Neneng ikut ya, Teh?
Ya udah sih, ikut tinggal ikut.
Iya Teh, da kata Teh Fatin ge Neneng teh harus berbuat kebaikan sama orang.
Supaya orang-orang juga baik sama Neneng.
Maksudnya bagus gimana, Teh?
Ya bagus ya maksudnya.
Ya emang kita harus berbuat baik sama semua orang.
Iya, Neneng juga lagi berusaha menjadi lebih baik demi Bang Apoy tercinta.
Ternyata sama aja gak berubah. Jadi.
Bagaimana wujud Allah itu?
Atau coba kutanya kepada kalian.
Kalau memang benar iblis itu terbuat dari api.
Kenapa langsung dimasukkan ke neraka?
Api bertemu api.
Nggak pahamnya aku ini.
Coba kau jelaskan.
Saya belum dapat jawabannya, Bang.
Janganlah kau mengajari mereka beribadah.
Biasa.
Kau.
Kenapa? Kenapa jadi begini?
Lu berdua harusnya mikir.
Siapa lagi yang bakal gua andelin selain lu, lu, lu berdua?
Aduh, beta lagi.
Gue denger-denger lu lagi jatuh cinta sama pedagang baru di pasar Genjing, betul?
Betul, Bang? Tuh. Ini jangan-jangan ale yang bilang ini Katro.
Kampleng Gatra. Eh, diam. Lu kayak nggak tahu aja kalau Panglima lagi marah, tolong diam. Iya, Bang. Ini soal amanah. Gua nyuruh.
Lu jaga tuh pasar genjing, kenapa lu lari? Satu hal, Ali. Gue nggak pernah ngelarang siapa pun untuk
Jatuh cinta. Karena jatuh cinta adalah fitrah manusia. Tapi tolong jangan tinggalkan kewajiban.
Ini amanah. Dengerin. Kita harus bersatu. Layaknya pohon sagu. Seandainya gua sebagai batangnya.
Lu sebagai papedanya, maka lu adalah ulat sagunya.
Ulet sagu lo. Ulet sagu. Lu tahu ulet sagu ke mana-mana tuh? Sang seng sang seng sang seng. Dikasih amanah dia.
Malah pacaran. Tagantung lama beta pun cinta. Kampleng katro, sampai kapan lagi lu nguji?
Kesabaran gua. Lo bocah ngapa ya?
Gak ada sopan-sopannya ya.
Somai gue tinggalin atu.
Kagak ada permisi-permisinya.
Silakan Bang, somainya.
Ini buat saya.
Iya bang, yang tadi abang pesan.
Kalau itu memang dia biasa datangnya jam segini, Bang.
Buat aye kasih somai.
Ini orang.
Mendingan cepetan kamu selesaiin.
Biar kamu gak galau lagi.
Saya gak rela ngeliat kamu kayak gini terus.
Ya, walaupun saya tahu.
Dan janji itu adalah hutang.
Saya ndak galau gara-gara Sulam.

Karena Mas Apoy dijodohin sama ibunya.
Ya, tapi itu kan dulu.
Ya, tapi kenapa lu?
Apa karena ibunya tidak suka sama saya?
Nggak setuju sama saya.
Sabar ya, Yan.
Kenapa harus beribadah?
Jadi lupa dunia nanti kalian.
Kalau sering beribadah.
Ada makanan jasmani, ada makanan rohani, Bang.
Dan ibadah adalah makanan rohani, Bang.
Pintar sekali kau menjawab. Ah.
Pusing pala aku kau buat ini.
Kalau kau memang mau beribadah.
Jadi panas aku.